Jelang perayaan Natal, sejumlah gereja pun bersiap menyambut jemaat.
Dan kami telah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Angga Dwi Putra.
Di Gereja Katedral Santo Petrus, Bandung, Jawa Barat.
Angga, selamat sore. Persiapan.
Apa yang kemudian dilakukan dari gereja jelang misa perayaan Natal besok?
Saat ini saya sedang berada di Gereja Santo Petrus di Kota Bandung.
Yang sudah sejak pagi tadi mempersiapkan jelang perayaan Natal.
Yang akan mulai digelar pada Sabtu besok dan tentu saja puncaknya pada hari Minggu.
Dan untuk lebih tahu secara dalam apa saja persiapan yang sudah dilakukan.
Oleh Gereja Santo Petrus, Katedral Santo Petrus di Kota Bandung.
Sudah ada bersama saya Ibu.
Justina Murwanti. Selamat sore, Ibu.
Selamat sore, Pak.
Boleh dijelaskan mungkin, ini persiapan yang sudah dilakukan oleh Gereja Katedral Santo Petrus Bandung.
Kami selain mempersiapkan tempat untuk umat yang akan merayakan perayaan hari Natal nanti,
Kami juga sudah berkoordinasi dengan pihak pemerintah dan tim kepolisian.
Terutama untuk keamanan, dan sudah berkoordinasi dengan baik.
Mereka menyambut dengan baik dan akan melaksanakan tugas mereka.
Untuk tim keamanan dengan baik pula.
Selain itu kami juga untuk tahun ini, perbedaannya dengan tahun yang lalu.
Tahun lalu karena masih pandemi, kita dengan melalui registrasi.
Tapi kalau untuk tahun ini kami sudah terbuka untuk umum tanpa registrasi.
Jadi kami tambah kapasitasnya untuk umat yang tadinya hanya sekitar 500-an.
Untuk tahun ini, walaupun masih terbatas, kami juga siapkan kurang lebih kapasitasnya 1.600.
Untuk umat yang akan melaksanakan misa di hari Natal nanti maupun di malam Natalnya.
Kurang lebihnya seperti itu.
Nah, ini kan besok sudah dimulai misa. Ada mungkin bisa disampaikan juga ke penonton.
Ada berapa kali untuk misa malam Natal dan misa di hari Natal nanti diselenggarakan berapa kali di sini?
Untuk misa malam Natal kita akan selenggarakan 4 kali, yaitu di pukul 15, 18, 21, dan 23.
Dan untuk yang hari Natal di hari Minggu itu pukul 6, 9, 12, dan
Total berarti ada 4 di hari Sabtu dan 4 di hari Minggu ya.
Nah, ini kan pasti antusiasme para jemaat untuk kembali hadir di gereja katedral sangat tinggi.
Apalagi tadi sudah tidak ada pembatasan.
Untuk aturan masker dan protokol kesehatan akan seperti apa nanti?
Untuk protokol kesehatan kita masih terapkan umat wajib tetap memakai masker.
Untuk cek suhu dan untuk menggunakan hand sanitizer itu masih tetap dilakukan.
Dan juga nanti akan dicek di pintu masuk untuk keamanannya.
Tidak boleh membawa tas yang berlebih atau tas yang besar yang bisa menimbulkan kecurigaan.
Bawalah barang-barang seperlunya aja atau tas kecil aja.
Itu yang sudah kami himbau ke umat supaya semuanya bisa berjalan dengan baik dan aman.
Nah, ini juga kan masalah kendaraan atau parkir juga kan dengan banyaknya animo masyarakat.
Untuk hadir ke sini, mungkin dari panitia atau dari pihak gereja Santo Petrus akan seperti apa nanti untuk pengaturannya?
Kami sudah bekerja sama dengan pihak-pihak di sekitar gereja, di instansi-instansi yang mempunyai lahan parkir.
Di seputar Jalan Jawa dan Jalan Merdeka.
Kami meminjam lahan parkir mereka dan mereka juga terbuka untuk meminjamkan lahan parkirnya untuk umat kami yang akan melaksanakan peribadatan.
Terakhir mungkin Bu.
Ada pesan-pesan untuk para jemaat yang akan hadir.
Pada esok hari dan juga hari Minggu, ada pesan-pesan khusus mungkin seperti apa?
Untuk umat yang akan menghadiri misa di malam Natal maupun di hari Natal, alangkah baiknya menggunakan transportasi umum aja.
Supaya tidak menumpuk atau membuat macet jalanan.
Dan yang kedua, semoga kita bisa melaksanakan malam Natal dan hari Natal nanti dengan baik dan dengan hikmat dan juga aman.
Dan mari kita saling menghormati dan menghargai satu sama lain, seperti pesan atau tema Natal pada kali ini.
Kita diminta untuk lewatlah jalan lain atau mencari jalan lain.
Itu istilahnya kita diutus atau kita diminta untuk supaya melakukan apa yang ada di dalam diri kita itu berbagai cara.
Talenta kita kita kembangkan.
dan kita juga harus mencari jalan lain
eh,
Saling menerima satu sama lain dengan baik.
Terima kasih Bu Justina atas waktunya.
Semoga akan lancar, kemudian juga berjalan dengan ramai pastinya karena sudah lebih banyak jemaat yang bisa hadir, umat yang bisa hadir.
Dan tetap lancar, tetap khusyuk juga, tetap dalam suasana Natal yang begitu syahdu ya, Bu ya.
Ya, itu Elvira, persiapan yang sudah dilakukan oleh Gereja.

Di sini juga kami melihat bahwa tenda-tenda sudah mulai dipasang.
Esok juga tadi kami sudah bertemu dengan pihak kepolisian bahwa akan dilakukan screening terlebih dahulu sebelum nanti misa pertama akan digelar pukul 3 sore.
Jadi dipastikan semua akan berjalan dengan lancar dan juga aman seperti harapan kita semua.
Baik, harapannya demikian tidak hanya di Bandung tapi di semua kota di Indonesia.